Kemarau panjang hingga 6 bulan terakhir menyebabkan ratusan hektar sawah palawija di Kampung Sempur, Desa Petir, Kecamatan Dramaga, Kabupaten Bogor, Jawa Barat dilanda kekeringan.
Sawah yang mengandalkan tadang hujan kali ini membuat hasil pertanian palawija anjlok drastis hingga 50% akibat sulitnya pasokan air di lahan pertanian.
Berbagai cara telah dilakukan pemerintah untuk menangani masalah kekeringan dan dampak kemarau.
Usaha lainnya adalah berdoa dan ikhtiar kepada Yang Maha Kuasa.
Ratusan ASN di lingkungan Pemda Sumedang bersama TNI Polri menggelar sholat istisqo atau sholat meminta hujan yang dilaksanakan di lapangan kantor pusat pemerintahan Sumedang, Jawa Barat pada Selasa.

Dampak El Nino yang masih berlangsung hingga mengakibatkan kemarau panjang membuat kondisi pertanian terdampak.
Bahkan kebakaran lahan yang terjadi tersebar di 47 titik.
Fenomena musim kemarau adalah hari tanpa bayangan.
Fenomena alam ini terjadi ketika gerak semu matahari tepat berada di posisi paling tinggi di langit atau biasa disebut dengan titik kulminasi utama.
Setiap daerah memiliki jadwal dan durasi yang tidak sama.
Untuk momen hari tanpa bayangan.
Pada 12 Oktober akan terjadi di Surabaya dan sekitarnya, Mojokerto, Lamongan, Bojonegoro, dan Ngawi.
BMKG Juanda menyatakan, fenomena hari tanpa bayangan ini tidak berdampak signifikan pada penambahan suhu.
Tapi berdampak pada durasi penyinaran matahari.
Jika memang harus beraktivitas di luar ruangan, harap untuk menggunakan sunblock ataupun.
Surya sehingga tidak terpapar sinar UV yang cukup tinggi.
Selain itu, jika memang durasi dari aktivitas di luar ruangannya cukup intens, cukup lama.
Harap mengkonsumsi air putih yang cukup banyak supaya tidak dehidrasi.
Suhu di Jawa Timur pada masa hari tanpa bayangan berkisar 35 hingga 37 derajat Celcius.
Sementara, musim penghujan di Jawa Timur sendiri diprediksi mulai pada bulan November 2020.
Tim Liputan CNN Indonesia.